Ya, kita masuk segmen terakhir dari dialog malam hari ini soal politik dinasti.
Tadi kita terpotong juga soal kemudian jangan belok ke mana-mana begitu tadi Mas Nusirwan katakan.
Jadi sebetulnya Bang Rey, dari kacamata Anda, dari bacaan Anda ya, bagaimana sebetulnya sih politik dinasti? Ini kan ada fenomena pilkada.
Tapi di saat yang bersama juga kita tahu dalam partai politik pun justru regenerasinya itu tampaknya tidak jauh-jauh dari putra putri dari penguasa yang saat ini.
Apa implikasinya yang paling mendasar ketika kemudian politik dinasti itu justru dipertahankan oleh sekelompok
Pertama secara internal ya kemandekan regenerasi.
Ada kader yang sudah jauh jauh hari bekerja, bla bla bla bla gitu.
Bisa nggak naik gitu loh ininya kan.
Terpotong oleh kader baru atau anggota baru atau bahkan mungkin bukan.
Kader, bukan anggota, hanya karena dekat secara emosional, secara darah dengan ketua umum yang sebelumnya.
Di level mana pun kan ada ketua ketuanya gitu.
Nah, dia bisa naik dengan sangat cepat gitu.
Itu yang secara internal gitu.
Akibatnya kemudian ya banyak kader yang kecewa.
Itu yang kita lihat sekarang fenomenanya.
Pindah partai, pindah ini, pindah itu, macam macam dan seterusnya.
Jadi nggak sehat secara pengembangan partai kita nggak sehat.
Nah, itu pertama.
Tapi bagi demokrasi sendiri, itu yang berulang kali saya sebutkan.
Anda coba katakan kepada kita manfaat dari dinasti itu bagi suatu pertumbuhan kota atau pertumbuhan daerah.
Lebih gampang diarahkan tadi Mas Nusirwan katakan.
Yang saya mau katakan begini.
Kalau kita studi kasusnya, pada daerah daerah di mana nepotisme itu muncul sangat sangat kuat.
Pertumbuhannya, kemajuannya relatif lambat dibandingkan daerah daerah yang dikelola di mana dinastinya agak jauh.
Nah, saya nggak usah sebutkan daerah, kita studi aja.
Nah itu membuktikan kepada kita nggak ada proses yang cepat, ya, mantap, kuat gitu.
Kalau di dalam daerah itu terjadi kekuasaan yang bersifat dinastik gitu.
Karena biasanya penerus dari rejim itu bukan lebih banyak condong untuk mengamankan apa yang sudah dikelola oleh penguasa sebelumnya.
Daripada justru melakukan penambahan, ya, peningkatan ataupun peningkatan.
Peningkatan is okay gitu ya.
Ataupun bahkan perubahan sekalipun gitu.
Kalau dinasti yang sebelumnya koruptif, kecenderungan itu juga akan terpelihara sesudahnya gitu.
Nah, itulah yang kita alami.
Sebetulnya sehingga pada tingkat tertentu dinasti politik itu justru memperlambat kemajuan satu daerah.
Memperlambat proses regenerasi politik, bahkan pada tingkat tertentu menumbuhkan, suburkan praktek praktek korupsi.
Jadi sangat berbahaya gitu.
Makanya itu disadari.
Dari partai politik dahulu.
Sehingga mereka buat di undang undang yang mengatur ini.
Satu level, satu tingkat, macam macam nggak boleh gitu kira kira ya.
Kemudian diuji materi ke Mahkamah Konstitusi, dibatalkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Mas Nusirwan, Anda punya pandangan yang lain soal tadi kita bicara soal politik dinasti ini berbahaya dan lain sebagainya?
Tidak selalu bahwa berdinasti itu akan tampil loh.
Berdasarkan data, ini survei-survei yang
Kita tampilkan, ini kita jangan mengkonsentrasi terfokus kepada satu titik kota ya.
Ini kan kita bicarakan pilkada seluruh Indonesia kan begitu.
Berdasarkan itu kalau misalnya itu anaknya siapa yang incumbent, belum tentu juga dia tampil dengan electability cukup, kapasitasnya juga cukup.
Jadi maksud saya bukan merupakan jaminan.
Kalau berdinasti itu pasti akan sukses.
Ini belum sampai Kalau dinasti itu kecenderungan nggak sukses. Lah, iya.
Suksesnya di dinasti itu, tapi di publiknya belum.
Tapi kan tentunya harapannya tentunya dia kan yang berdinasti itu kan harapannya ingin melanjutkan kekuasaannya, ingin menurunkan kekuasaannya.
Untuk pertandingannya di daerah-daerah itu berdasarkan apa yang kami amati tidak selalu demikian.
Nah, maka berkaitan.
Dengan regulasinya, ketentuan konstitusinya yang mengusung itu adalah partai politik.
Partai politik tinggal melihat saja tingkat kemampuan dia seberapa, tingkat elektabilitas dia seberapa.
Kalau memang layak, kalau memang cukup matang, ya ajukan tidak apa-apa.
Jadi sebetulnya itu bukan menjadi hal yang utama.
Kadang-kadang kan mengatakan kalau ini anaknya Pak Rey di partainya namanya Partai Rey Demokrasi begitu.
Partai Peci Nasional.
Nah, belum tentu juga kan begitu. Tergantung daerahnya, karakter daerahnya seperti apa.
Tapi kan relasi kuasa berpengaruh dong, Mas Nusirwan.
Ya tentu semua akan ada pengaruhnya.
Tapi masing-masing daerah punya karakter tersendiri.
Punya apa namanya keterikatan dengan tokoh itu tersendiri.
Kita bisa melihat mungkin di Jawa Timur sebagian di daerah mana.
Di Jawa Tengah dan sebagainya.
Jadi banyak faktor.
Sehingga kalau kembali ke persoalan dinasti juga tidak memberikan jaminan maksud saya.
Bahwa kalau kita tuh mengajukan itu tentu akan tampil.
Ya, jaminan tentu saya tidak ada, Pak ya.
Tetapi kan seperti yang kita sebutkan tadi, kalau kita belajar dari studi kasusnya.
Kita melihat di mana daerah daerah yang dikuasai oleh dinasti politik itu.
Perkembangannya jauh relatif terlambat dibandingkan daerah.
Daerah yang relatif jauh dari praktek praktek nepotisme.
Tentu itu semua tidak ada jaminan.
Tentu ada misalnya dalam satu daerah kesimpulan ini salah.
Tapi gejala umum, kita bicara gejala umum.
Tidak pasti, gejala umumnya begitu.
Itu satu hal.
Yang paling penting juga kita ingat salah satu indikasi dari apa namanya itu ya, dinasti politik itu.
Yang disebut dengan dinasti politik itu adalah.
Sama setengah berkuasa.
Jadi si A tengah berkuasa.
Lalu muncul kerabatnya ikut di dalam kekuasaan yang sama atau mungkin kekuasaan yang lain.
Lain memang cerita.
Kalau yang bersangkutan sudah tidak berkuasa, lalu anaknya ikut terlibat.
Jadi itu belum tentu disebut dengan dinasti.
Nah, kalau di undang undang kita yang lama itu kita atur yang sebelum dibatalkan oleh MK.
Satu periode dari masa kekuasaannya.
Jadi kalau saya sekarang jadi presiden, supaya anak saya bisa terlibat pencalonan di katakanlah misalnya.
Di DKI Jakarta gitu, itu artinya pada pilkada 2029 yang akan datang.
Ahy tidak masuk dalam dinasti politik maksud Anda?
Katakanlah misalnya ya.
Karena seingat saya belum satu periode.
Dari masanya kan, kira-kira gitu ya.
Nah itu ada ininya gitu.
Jadi memang tidak boleh selamanya.
Jadi hanya satu periode.
Setelah satu periode itu tidak, yang bersangkutan tidak lagi berkuasa, ya tentu anaknya, cucunya, atau siapa pun boleh ikut kembali.
Mungkin dalam kasus itu bisa menjelaskan antara Ibu Mega dengan Puan.
Ibu Mega sudah tidak berkuasa lebih dari 15 tahun ya, seingat saya ya.
Dan Puan baru tumbuh sekarang.
kalau presiden jokowi ini justru di saat dia berkuasa
Nah, itu yang saya sebutkan tadi.
Kalau Mbak Puan karena sudah kematangannya itu sudah Ya, itu maksud saya.
Panjang. Makanya.
Jadi meskipun itu putranya ibu, tapi beliau sudah mengikuti perjalanan proses pergerakannya itu.
Itu yang saya sebutkan Pak Nusriwan.
Kalau misalnya orang menariknya, katakanlah sekarang orang mengatakan Ibu Mega juga begitu.
Pada tingkat tertentu nggak masuk definisi ini gitu.
ya tidak masuk definisi dinasti tadi
Karena Ibu Mega sudah tidak sedang berkuasa, bahkan sudah lebih dari 15 tahun.
Setelah yang bersangkutan tidak lagi menjabat sebagai presiden gitu.
Kalau kita kasusnya ke Gibran itu.
Pak Jokowi tengah berkuasa.
Oke, iya, baik. Saya terakhir ke Mas Nirwan.
Jadi menyimpulkan lagi, ini menyindir siapa?
Ini untuk internal saja, Mas Nusirwan.
Menurut pemahaman saya yang pada waktu itu kami mendengarkan tidak untuk menyindir siapa-siapa.
Tentunya adalah sebuah pemahaman bahwa ini yang diumumkan ini karena kita kemarin melewati proses.
Berbagai macam ragam, termasuk di antaranya ada anaknya, ada istrinya, dan sebagainya.
Tapi semua itu ya tentu.
Bukan ke partai lain, bukan sindiran itu dia.
Ya, kalau ini berkaitan dengan kualitas demokrasi, tentunya kalau misalnya partai yang lain itu bisa memahami hal ini akan lebih bagus.
Tapi bukan berarti bahwa itu ditujukan kepada, bukan wilayahnya ya.
Tentu ya meminta kepada pihak lain juga.
Bukan kewenangan apa bukan wilayahnya.
Tapi itu kan sebetulnya forum untuk mengingatkan dirinya sendiri kok.
Bahwa kemarin itu banyak loh yang anaknya, yang ini dan sebagainya.
Baik, kita tunggu bagaimana nanti kemudian apakah kalau yang dimaksud oleh Bang Rey itu juga menunjukkan atau menembak Presiden Joko Widodo.
Atau tidak, kita lihat nanti Bang Rey.
Hasil pengumuman karena belum.
Saya mau mengatakan variabel-variabel yang disebut dengan dinasti itu.
Bersangkutan nggak dikenal, baru diketahui sekarang, populer memang tapi popularitasnya.
dan di setengah berkuasa
Puasa.
Dan tengah berkuasa.
Baik, kita tunggu seperti apa.
Terima kasih banyak Mas Nusirwan.
Mas Ilham udah sampai senyum-senyum aja nih.
Terima kasih banyak Bang Ray Rangkuti.
Mungkin ramalannya benar.
Kami akan segera kembali dengan informasi masih terkait dengan ini.
Ketua Umum PDI Perjuangan.
Megawati Soekarno Putri tidak hanya jengkel dengan politik dinasti jelang pemilu 2024.
Ibu Mega juga tampak jengkel dengan Pemprov DKI Jakarta yang ngotot menggelar ajang.
Formula E di kawasan Monas. Apakah ini menjadi sindiran telak bagi Gubernur Anies Baswedan?
yang digarang garang akan maju pada pilpres dua ribu dua puluh empat
2024.